Wah, lengkap juga ya buku perpustakaan kita.
Bukan buku Islami aja.
Ada buku pencak silat juga nih.
Satu cerita Nabi yang berbeda.
Nggak boleh sama.
Jadi kalian punya waktu dari sekarang.
Sampai dengan maghrib tiba.
Ngerti ya semuanya ya?
Ada pertanyaan? Nggak ada? Oke, silakan masuk.
yang bener yang bener ya
Maaf, nggak sengaja.
Aku harus belajar jadi anak baik.
Demi ibu, ayah sama Raffi.
Ini Ustadz Ridwan.
Disuruh sama Ustadz Musa.
Tadi pas Ustadz di jalan.
Ustadz ketemu sama orang jahat.
Nah, tiba-tiba orang jahat itu menjatuhkan dompet.
Terus Ustadz cek nih dompetnya.
Ternyata di dalam dompet itu.
Apa benar ini dompet ibu kamu?
Ini dompet Ibu Haikal.
Wah, makasih banyak ya, Ustadz.
Alhamdulillah kalau gitu.
Ya udah, kalau gitu nanti dompetnya biar Ustadz paketin ke alamat rumah kamu.
Ingin diriku jadi seperti mereka.
Agar aku berharga.
Dulu ku sangka.
Ku kan dapatkan.
Kiranya aku salah.
Kau tak perlu harta.
Untuk jadi sempurna.
Hanya di dalam jiwa.
Bukan karena harta.
Kau kan jadi berharga.
Hati yang mulia.
Lalu Abu Bakar membuat wasiat kepada Aisyah.
Wasiatnya adalah Aisyah harus memeriksa hartanya.
Jika hartanya bertambah.
Sesaat dia menjadi kepala negara.
Maka hartanya harus diberikan kepada penerusnya.
Tapi tahu gak, teman-teman?
Pas diperiksa hartanya gak bertambah sedikit pun.
Kecuali unta dan hamba sahaya.
Emangnya Abu Bakar itu jujur banget.
Pokoknya nggak ada tandingnya.
Sampai Umar bin Khattab yang gagah dan pemberani itu.
Sampai nangis mendengar wasiat Abu Bakar dari.
Cerita kamu itu bagus.
Terima kasih, Pak Kiai.
Nah, Sobri, sekarang bagian kamu.
Itu siapa ya?
Ya sudah Sobri, sekarang kamu duduk saja.
Kamu lanjutkan nanti besok subuh.
Tapi Abi tetap akan menagih kamu.
Sampai cerita kamu itu selesai.
Ya. Iya, Pak Kiai.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wah, lengkap juga ya buku perpustakaan kita. Bukan buku Islami aja. Ada buku.

Toilet. Udah sana.
Lampu mana lagi seru lagi.
Sini buat terangin ruangan. Nah, tinggal.
Abi. Hayya.
Kebakaran.
eh sobri kamu mau kemana